Makanya dia bisa inisiatif sendiri.
Terus kita nggak bisa untuk mengatasinya.
Gue dulu pas lagi KU 18. Dia jago banget sekarang.